Kita ke informasi lainnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memprediksi cuaca ekstrim masih akan terjadi di Indonesia sampai dengan Maret 2020 dan warga pun diminta waspada terhadap kemungkinan terjadinya banjir serta longsor yang disebabkan oleh hujan lebat.
Kepala Bidang Prediksi dan Peringatan Dini Cuaca BMKG, Miming Saipudin menyebut sejumlah wilayah di Indonesia berpotensi mengalami hujan lebat dalam beberapa hari ke depan.
Di antaranya pesisir Sumatera Barat, Bengkulu, Lampung, Jawa Barat bagian tengah, Jawa Tengah, Jawa Timur bagian tengah, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Sulawesi Tengah, dan Sulawesi Utara.
Sementara untuk wilayah Papua, Maluku, dan Jabodetabek berpotensi diguyur hujan dengan intensitas ringan hingga sedang.
Aktivitas siklon tropis Claudia juga berdampak pada cuaca di beberapa daerah.
Namun BMKG menyebut pergerakan
Angin berkecepatan tinggi yang bisa menimbulkan hujan, angin kencang, serta gelombang laut tinggi tersebut kini sudah tidak berdampak signifikan karena kian menjauhi wilayah Indonesia. Wilayah Indonesia ada beberapa.
Wilayah yang masih perlu diwaspadai untuk kondisi potensi hujan lebat yaitu di wilayah Sumatera, terutama untuk wilayah pesisir barat seperti di Sumatera Barat itu cukup tinggi potensi hujan lebatnya, kemudian ke wilayah Bengkulu dan wilayah Lampung, dan itu konsentrasi memang ada di wilayah pesisir barat.
Kemudian untuk wilayah Jawa sendiri, konsentrasi cukup tingginya ada di wilayah Jawa Barat bagian tengah.
Kemudian Jawa Tengah juga harus waspada untuk 2 hingga 3 hari ke depan.
Untuk wilayah Jawa Timur relatif ada di wilayah Jawa Timur bagian tengah itu yang perlu waspada.
Kemudian Nusa Tenggara Timur juga masih perlu waspada. Nah,